Puluhan ibu hamil mengikuti swab di RPTRA Dahlia.
Kelurahan Tengah Kramat Jati, Jakarta Timur, Jumat pagi.
Sebelum dilakukan swab, para ibu hamil ini diminta terlebih dahulu.
Untuk mengisi data diri dan usia kandungan.
Hal ini dilakukan sebagai salah satu syarat ibu hamil menjalani persalinan.
Sebelumnya, tim medis menemukan satu orang ibu hamil.
yang positif COVID-19 saat melahirkan.
Beruntung anak yang dilahirkannya diketahui negatif COVID-19.
Tim medis menargetkan 70 ibu hamil untuk mengikuti tes swab.
Tes swab ini diinformasikan melalui ketua RT masing-masing.
Nantinya hasil swab akan diberitahukan melalui telepon.
Untuk rapid sendiri? Baru sekali sih, karena memang persyaratan untuk kelahiran. Oh, persyaratan untuk kelahiran. Ya, Emang ini kehamilan udah berapa bulan, Bu? 8 bulan. 8 bulan. Oh, sebentar lagi ya. Ya, ya betul. Tapi persyaratan itu emang harus ada ya, Bu, ya, bebas COVID. Ya, nanti persyaratan melahirkan harus ada surat sehat kalau kita bebas dari corona.
Sementara itu Lurah Tengah mengatakan ada 3 RW di wilayah Kelurahan Tengah.
Yang masuk dalam zona merah.
Hari ini kita target 70 untuk bumil.
Memang perkembangan ini kan cukup meninggi.
Karena di wilayah kita emang masih wilayah zona merah.
Khususnya RW 04, RW 02, RW 01.
Tadi juga saya bersama Pak Wali Kota di Pasar Induk.
Jadi kita di sana melakukan.
PSBB, sekaligus ada ya penggunaan masker.
Pemerintah setempat pun berharap dengan mengadakan tes swab pada ibu hamil.
Dapat mengurangi resiko ibu dan bayi pada saat proses melahirkan.
F. Rizal, Jakarta.